Warga di sini ke acara mau? Mau. Nanti saya akan kabarkan tempat, tanggal dan.
Sebagainya. Mengerti ibu-ibu? Assalamualaikum. Siapin ember ya mbak, buat nampung air mata.
Iya, buat nadahin air mata lu.
Tandanya orang bersyukur itu seperti kayak gini.
Dong dari tadi. Ini ayam saya masak buat makan para santri di Kunanta. Segini gini gede-gedenya.
Iya, ini namanya pemborosan. Ini harus dibagi dua. Setengah buat hari ini, setengah lagi buat besok.
Ini ayam apa cimol? Dipotongnya kecil-kecil, Bu.
Waalaikumsalam, Umi. Iya, maaf, tadi saya nyusul karena takutnya Mpok salah masuk.
Ini kenalin kakak ipar saya, Pok Maimunah namanya. Maaf ya kalau agak keganggu. Oh. Tuh, udah tahu toh aku ini siapa? Baru tahu. Ayo, Salim.
Ngapa emas orang sih dipegang-pegang?
Hidup itu harus hemat.
Jangan lama-lama, nempel nanti di pipi kamu.
Pok Siti, nanti kalau sempet.
Tolong siapin suguhan buat keluarga saya ya.
Kita ke dalam lagi ya.
Iya, Bu Boros. Eh, Bu.
Di sebelah sini, Bang.
Di sebelah sana santriwannya.
Ini satu, ini dua.
Udah besar ini ya sekarang ya.
Gua dengar-dengar dari Umi.
Lu katanya lu menang lomba ya?
Alhamdulillah, Paman.
Itu juga kan berkat banyak orang yang doain Sarah.
Makanya bisa menang.
Bagus, cakep tuh.
Kayak abi lu.
Kagak pernah menang apa-apa.
Bisa aja paman ini.
Abi lo nih minim prestasinya.
Ya, sekarang lu tunjukin deh kemampuan lu.
Tunjukin aja kemampuan kamu.
Linuqtati da'i.
Aduh, Bi, udah kamu jadi
Allah, ini suara surga ini.
Demen nih gue.
Harus begitu tetap ya.
Paman lanjut jalan dulu ya.
Sana. Ke area.
Paman Badrun udah datang ke sini.
Digocek bambu bola.
Belum ganti rambut nih. Hehehe. Wah.
Tuh. Din, hari pertama kerja kamu ngapain aja?
Wah, Pudin sibuk banget.
Tadi nih kerjaan Pudin bawa kertas terus nempel-nempel di mading.
Hah? Kerjaan apaan itu?
Wah, itu kerjaan paling mulia.
Nempelnya tuh pakai hati.
Keren kan?
Emang kerja di mana?
Eh, pastinya ge simetris simetris gitu mah ibu.
Ibu kerjanya teh di perusahaan besar gitu tah.
Di pesantren Kunanta.
Masuk. Aduh, aduh.
Jadi begini, Ustazah.
Sebagian survei membuktikan.
Masih suka dengan tradisi pesantren.
Saya.
Seperti idenya Sarah.
Seperti itu, seperti Marawi.
Dan lain sebagainya.
Tapi sebagian masyarakat lagi.
Itu suka dengan pertunjukan yang kekinian.
Yang berjiwa muda.
Dan mewakili zaman sekarang.
Seperti idenya Elang.
Menurut Ustazah Zubaida.
Kalau menurut saya ya.
Saya tuh sebenarnya.
Apa pun yang diputuskan oleh.
Ustadz Musa yang baik dan santun.
Saya sih jadi makmum aja.
Kita lagi kayak sholat berjamaah ya.
Amin, amin ya Allah.
Kalian tuh baru datang.
Gak usah nyelak deh.
Duh, aku tuh yakin banget ya.
Kalau idenya Sarah itu.
Pasti yang menang.
Ya enggak lah.
Pasti tidak Mas Elang.
Kalang yang menang 1%. Aduh, kasar.
Bapak Ustadz sudah terima.
Sumbangan dana dari kelurahan.
Karyawannya Pak Ustadz.
Yang tingginya semampai.
Hidungnya mancung keluar.
Alhamdulillah, Pak RT.
Kalau udah sampai.
Saya juga sudah terima.
Surat undangan dari pondok pesantren.
Buat acara penggalangan dana.
Terima kasih Pak Ustadz Fuad.
Kalau misalnya warga sekitar saya ini.
Ikut berpartisipasi dalam acara penggalangan dana, Pak Ustadz.
Tentu boleh ya, Pak RT.
Sekitar pondok pesantren.
Yang merupakan bagian dari pondok pesantren Kunanta itu sendiri.
Jadi tentunya boleh berpartisipasi.
Terima kasih Pak Ustadz.
Nanti kalau begitu saya cepat cepat kabarin sama warga warga saya.
Acara penggalangan dana ini.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam Pak RT.
Kebetulan.
Lagi olahraga.
Ibu-ibu, saya Pak RT.
Mau mengundang ibu-ibu ke suatu acara, Bu.
Ngajak ibu-ibu ke acara.
Apa Pak RT nggak kedengeran?
Ngajak ibu-ibu ke acara.
Makanya kalau ngomong tuh yang kenceng, Pak.
Ya udah gini.
Saya mau ngajak ibu-ibu dan semua.
Warga di sini ke acara.
Nanti saya akan kabarkan tempat, tanggal, dan sebagainya.
Siapin ember ya, Mbak, buat nampung air mata.
Ya, buat nadahin air mata lu.
Lo pengen aja.
Pantes nggak ada orang, sepi.
Saya kira ngumpet di balik tirai.
Jadi apa yang bisa saya sampaikan?
Iya, jadi saya suruh dia ngambil ember buat nadahin air matanya.
Karena dia kalah pasti kan.
Sarah juga menang.
Harus saya akui bahwa.
Ide dari elang ini kekinian sekali.
Istilah anak-anak zaman sekarang tuh zaman now banget.
Karena Elang bisa memberikan ide untuk menonjolkan apa yang ada di pondok pesantren ini.
Seperti atraksi ya.
Tapi sekali lagi itu merupakan bagian lahiriahnya saja.
Esensi dari pondok pesantren ini tetap harus ada.
Yang mewakili secara batiniahnya.
Nah, apa itu?
Itu semua idenya sudah diwakilkan oleh Sarah.
Jadi maksud Ustadz ide kita berdua bakal digabung gitu?
Terus ketuanya siapa?
Ya kalian berdua. Hah? Jadi maksud Ustadz ide kita berdua bakal
Terus ketuanya siapa? Ya kalian berdua. Hah? Saya sama.
Jadi nggak mau lah.
Loh, kok nggak mau?
Ya nggak bisa lah ditabrakin gitu.
Ya saya aja mending jadi ketuanya.
Ntar idenya dia saya pakai juga.
Ini kan saling melengkapi.
Dua-duanya punya esensi yang sama-sama dibutuhkan oleh pondok pesantren Kunanta lang.
Jadi nggak ada yang menang dong.
Putih.
kalau malam kalah

Aduh, tuh ada gangguan di sini.
Saya jadi ngeblank lagi deh.
Sampai mana tadi?
Maksudnya kenapa nggak pilih salah satu aja sih, Ustadz?
Jadi saya pikir.
Kamulah punya ide yang sangat bagus.
Untuk pondok pesantren Kunanta ini.
Dan mewakili generasi zaman now.
Sedangkan Sarah memiliki ide.
Yang sangat menjunjung tinggi tradisi.
Di pondok pesantren.
Kedua hal ini apabila digabung.
Itu akan memunculkan sebuah kesinambungan.
Yang disebut dengan chemistry.
Jadi saya putuskan.
Kalian berdualah ketuanya.